buah makan aja belum udah disuruh bayar
Nih, sorry ditungguin klien. Ya.
Udah deh kalau gitu gue harus jalan duluan. Oh ya, yang.
Aja belum udah disuruh bayar. Lu giling.
Itu si Dudung teh beneran ke musola.
Apa dia tuh punya niat untuk bunuh diri?
Kamu kalau ngomong tuh jangan sembarangan.
Omongan itu, ucapan itu doa.
Sarding tidak mungkin melakukan hal yang bodoh.
Iya tahu itu mah insya Allah ya.
Oh, saya sudah pernah merasakan.
Yang namanya.
Enggak lah, mudah-mudahan nggak seperti itu.
Neng, Neng, si Kemot, Neng.
mbak apaan sih
plis dong kamu dengerin aku dulu ray
Ya aku ngelakuin ini demi orang tua kita.
Aku gak suka kamu perlakukan kayak gini.
Kalau emang kamu mau pacaran sama cewek itu ya pacaran aja.
Dan aku gak peduli.
Rai, kita ini udah bikin kesepakatan kan?
Kita mau bahagiain orang tua kita.
Ini bukan buat aku, Rai. Tapi buat Abah sama mamaku nantinya.
Kamu ngomong aja terus terang.
Kalau kamu tuh udah punya cewek.
Dan itu alasannya kenapa kamu pengen putus sama aku.
Dan gak ada alasan orang tua.
Rai, aku berani sumpah, Rai.
Dan gimana aku mau jelasin kamu dari awal kalau aku baru kenal sama orang ini?
Dan aku juga belum begitu deket sama dia.
Rai, tunggu dulu, aku belum selesai, Rai.
Eh, Rai, dia bukan siapa-siapa.
Aku pun baru kenal dia.
Dan gini ya, Ray, jujur.
Kalau ada orang yang aku sayang itu kamu.
Mending sekarang kamu pulang aja.
Karena aku pun pengen nenangin pikiran aku dulu.
Ya, mending kamu pulang.
Udah.
Aduh, lieur eh.
Mod, coba kamu cerita sekarang ya.
Kenapa kamu sama si Neng sampai kacau balau ribut begitu?
Sok, Mot, ini teh kenapa? Ha?
Pak, memang itu percintaan teh lagi pakujut?
Apa gimana ini teh? Hah?